Sebanyak 13.000 peserta ambil bagian dalam ajang lari Jakarta Color Run 2019.
Ajang lari santai ini diikuti peserta dari berbagai kalangan.
Berlari sambil dihujani bubuk warna-warni.
Keseruan ini dirasakan para color runners yang berkumpul di Gelora Bung Karno, Jakarta sejak pukul 6 pagi.
Mereka berasal dari berbagai kalangan, tua muda, segala usia berpartisipasi dalam ajang lari yang mengusung tema Hero Tour.
Berbeda dari ajang lari biasa, di sini pelari tak perlu mengejar gelar juara.
Mereka datang untuk bersenang senang membawa anggota keluarga.
Bubuk warna-warni yang digunakan pun diklaim aman oleh Food and Drugs Administration Amerika Serikat.
Sebab ajang serupa kerap digelar di berbagai negara.
Animonya jauh lebih besar daripada yang kita antisipasi.
Dan mudah-mudahan orang semuanya.
Puas dan ini merupakan fun run ya.
Jadi memang 5K untuk family, untuk keluarga, untuk kerabat.
Para color runners begitu bersemangat, terlebih saat setiap 1 kilometer mereka telah ditunggu panitia penyelenggara untuk dihujani bubuk warna-warni.
Momen ini menjadi yang paling ditunggu.
Bila di awal mereka mengenakan pakaian putih, nah sampai di titik finish semua peserta sudah penuh warna.
Bedanya apa kalau lari biasa dengan lari pakai bubuk ini?
Ajang ini mampu menarik animo hingga 13.000 peserta.
Tak mau kalah dengan keseruan yang dirasakan peserta, saya pun mencoba ikut lari bersama.
Dan seperti ini Color Runners warna saya.
Sekarang baju sudah berwarna-warni.
Dan mereka menyebut sebagai Sweaty Rainbow.
Roni Satria, Jakarta.